Makanan semua udah aku pindahin ke piring.
Kalau waktu itu aku marah-marah sama kamu.
Karena aku pikir kamu benar-benar gak mau bantuin aku lagi.
Lex, posisi aku tuh serba salah.
Aku gak bisa dong nurutin semua yang kamu mau dengan langsung.
Maafin aku buat emosi aku waktu itu ya.
Udah gak usah dibahas soal itu lagi ya.
Baru kali ini aku benar-benar ngerasain patah semangat, Dit.
Aku ngerasa udah gak punya apa-apa lagi.
Jangan dong, Lex, kamu jangan patah semangat begitu.
Semua masalah pasti ada jalan keluarnya kok.
Kamu memang benar-benar teman aku yang sangat berarti.
Aku nggak tahu apa jadinya sama aku kalau nggak ada kamu yang nyemangatin aku, Lid.
Aku pulang dulu ya.
Makasih ya, Lid.
Aku
Aku

Aku antar tante pulang ya.
Gak usah ya, Rizky.
Kan udah dekat, tante bisa jalan sendiri.
Sekali lagi aku minta maaf ya, Tante.
Kamu gak perlu minta maaf, Rizky.
Tante tahu kamu tuh gak salah.
Harusnya tante yang terima kasih.
Karena kamu tadi udah nganterin Putri ketemu tante.
Dengan senang hati, Tante.
Ya udah tante pulang dulu ya.
Kamu juga pulangnya hati-hati.
Berantakan semua rencana saya.
Padahal saya niat mau ketemu anaknya.
Saya yang kasih perhatian lebih.
Biar dia tahu siapa calon daddy barunya.
Sekarang berantakan semuanya.
Cuma saya mandi kembang.
Kok bisa gitu ya Pak Bos ya?
Kenapa, Pak Bos?
Iya, saya tahu, saya menghargai.
Tetap aja saya kecewa.
Pak Bos nggak sendirian.
Saya juga ngerasa gagal loh, Pak Bos.
Muka udah ganteng.
Rambut udah pakai foam.
Udah gelimis, Pak Bos.
Kayak supir istana.
Kenapa kamu sih malah curhat?
Ya, saya cuman mencurahkan.
Isi hati yang paling dalam, Pak Bos.
Alah, isi hati, isi hati, isi hati.
Saya tahu kayak apa itu.
Dinner yang tidak terlupakan.
Mundar mandir, mundar mandir terus.
Kayak ojol nyari alamat.
Sampai kapan kamu mundar mandir terus?
Saya itu khawatir sama usus goreng.
Saya itu harus bantuin dia, itu tanggung jawab saya.
Kenapa sih kamu gak denger omongan saya dari tadi ya?
Kan saya bilang biarkan aja dulu Putri menyelesaikan masalahnya dengan ibunya.
Nanti kalau udah baru kamu boleh ikut bantu.
Saya itu mau bantu usus goreng.

Masa Pak Regar nggak paham sih?

Tapi jangan sekarang.
Saya mau sekarang.
Ih, kalau dia butuhnya sekarang gimana, Pak Regar?
Saya rasa Putri nggak membutuhkan siapa pun.
Dia perlu ngomong sama ibunya face to face.
Ya udah, Pak Regar.
Mana kunci pintunya?
Saya yakin pasti pintunya dikunci sama Pak Regar.
Udah saya buang.
Terus kita keluarnya gimana dong?
Udah saya buang ke got.
Gak bisa lewat pintu.

Jangan lakukan itu di rumah saya.
Kamu kan cuma numpang di sini.
Kamu mau saya diusir sama yang punya kontrakan gara-gara kaca kamu pecahin?
Kamu tahu, Prince?
Cari kontrakan yang murah meriah seperti ini tuh di Jakarta susah banget.
Kamu udah rasain sendiri kan, cari uang itu susah.
Dimarah-marahin sama orang.
Kamu yang mau matiin lampu atau
Saya. Hmm?
Ya udah, berarti kamu saya bobok duluan ya.
kamu dikeluar kamar sayang
Gue

harusnya aku jadi anak yang selalu bikin ibu bahagia dan bangga sama aku
Harusnya aku gak pernah nyakitin hati ibu.
Harusnya aku jadi anak yang selalu bikin ibu bahagia dan bangga sama.
Aku. Maafin aku ya.
Selama ini bilang apa sih ke kamu, sayang?
Ibu tuh cuma minta kamu jujur, Put.
Apa pun masalah kamu.
Kamu harus cerita ke ibu.
Bu.
Aku tahu, Bu.
Makanya aku gak sanggup kalau aku harus jujur sama ibu.
Kamu tahu kan?
Hati ibu tuh lebih sakit kalau kamu gak cerita.